Peristiwa langka kembali terjadi di Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Seorang ibu rumah tangga warga Jalan Ngagel Mulyo, Surabaya.
Melahirkan anak kembar empat melalui operasi sesar Selasa siang.
Ya, keempat bayi ini lahir dengan sehat.
Bayi kembar 4 kembali lahir di Surabaya, Jawa Timur.
Bayi lahir dengan operasi sesar ini kini dirawat di dalam inkubator.
Sejumlah peralatan medis dipasang untuk mengetahui kondisi bayi.
Hingga melewati masa kritis.
Bayi yang lahir pertama adalah laki-laki dengan berat 2000 gram.
Lahir kedua perempuan dengan berat 2.000.
Dan ketiga perempuan dengan berat 1.500 gram.
Dan bayi keempat perempuan dengan berat 1.900 gram.
Empat bayi anak pasangan Benirsa Suyuti, 26 tahun,
Dan Mirna Indriani, 26 tahun, warga Ngagel Mulyo, Surabaya, Jawa Timur.
Dalam usia kandungan 34 minggu,
Bayi-bayi ini terpaksa dilahirkan secara prematur.
Karena di dalam kandungan terdapat 4 bayi.
Alhamdulillah, tadi siang lahir bayi kembar 4 secara sesar.
Karena bayinya, ibunya preeklamsi, ya, kemudian bayinya prematur.
Semula pada bulan ketiga, orang tua bayi mengetahui kalau bayinya kembar dua.
Namun pada pemeriksaan bulan keempat,
Diketahui bayinya kembar tiga.
Setelah jalan 4 minggu diketahui bayi kembar 4.
Bayi kembar 4 diketahui setelah dicek dengan USG 4 dimensi.
Waktu di usia 7,5 bulan.
Dari Dinas Kesehatan merujuk kita ke Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Dikarenakan alatnya yang mungkin tidak lengkap atau berkurang lengkap.
Jadi dirujuk ke Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Dan sampai melahirkan sekarang, alhamdulillah.
Rencananya bayi ini akan diberi nama dengan inisial masing-masing bayi.
Bila digabungkan, maka akan menjadi kata love.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.